Jauh lebih rendah dari proyeksi awal APBN 2022 dibuat.
Dalam konferensi pers APBN kita, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan
Realisasi sementara pendapatan negara 2022 sebesar Rp2.626 triliun.
Pendapatan tersebut paling banyak disumbang oleh penerimaan perpajakan.
Bea dan Cukai total Rp2.034 triliun.
Hal itu tak lepas dari pemulihan ekonomi dan dorongan harga komoditas yang relatif masih tinggi.
Sementara itu belanja negara 2022 terpakai Rp3.090 triliun
Atau lebih rendah dari Perpres nomor 98 tahun 2000.
Belanja digunakan untuk perlindungan sosial dan subsidi energi.
Dan kompensasi serta transfer ke daerah.
Dengan begitu, defisit APBN 2022 sebesar Rp464,3 triliun.
Defisit tahun 2022 ditutup dengan 464,3 triliun.
Ini juga kalau dibandingkan APBN awal, yaitu 868.
atau di perpres sembilan puluh delapan tahun dua ribu dua puluh dua
Di mana defisitnya dicantumkan.
Angka 464 ini jauh lebih rendah, hampir separuhnya sendiri.
Dibandingkan tahun lalu yang defisitnya mencapai 775 triliun.
Ini yang menunjukkan konsolidasi fiskal yang sungguh sangat luar biasa.
Tahun 2020 awal pandemi kita sempat mengalami defisit bahkan mencapai mendekati 950 triliun.